Ternyata lebih pantas dipakai sama kamu ya.
Mohon maaf mengganggu, Umi.
Untuk mengajar di pesantren.
Baju yang kamu pakai ini.
Bagusnya pakai kerudung yang tadi dari Umi.
Yang bener, Umi.
Lebih serasi sepertinya.
Ya udah kalau gitu.
Fatin ganti dulu ya, Mi.
Antum udah dapet ide untuk.
Membalikan nama baik ana.
Beloman, Bang Ustadz.
Terus dari tadi antum merenung.
Memandang ke angkasa itu.
Buat bisa dapat pikiran, Bang Ustadz.
Bisa diandalkan ya.
Tidak ada gunanya ya.
Antum tuh gunanya apa sih?
Buat cool, makan, regut, tidur.
Sudah, itu aja.
Ave, untungnya antum ave.
Jadi anak buah ana.
Jadi asisten ane.
Tadi saya dengar.
Tidak perlu panggil ana dengan sebutan ustadz.
Tapi biasa aja.
Ana belum layak dapat panggilan seperti itu.
Itu kan lebih ajib didengarnya.
Kita sama, yang membedakan ilmu amal ibadah.
Ustadz itu artinya guru.
Yang namanya guru itu harus punya.
Nah, kalau guru tidak punya murid,
Artinya belum bisa dipanggil Ustadz.
Apa yang disampaikan sama Gabuk tadi, Ustadz.
Mudah-mudahan jadi doa.
Saya kemari ingin menyampaikan amanat dari Umi.
Amanah dari Umi.
Ana siap melaksanakannya.
Kamu harus membagikan zakat.
Sama orang-orang yang membutuhkan.
Jangan sampai kecewakan saya loh.
Insya Allah, Ustadz.
Pasti ana akan menjalankan amanah itu dengan sepenuh hati.
Niatkan ini ibadah.
Insya Allah akan dapat pahalanya. Ya.
Insya Allah.
Ya sudah, Ustadz Faruk.
Ini saatnya Ana membuktikan sama Umi bahwa Ana layak.
Menjadi penerus pesantren An-Nur.
Kita siap menjalankan amanah.
Memang pohon bisa jalan.
Calonnya ahli surga.
Kamu tuh masih takut sama Wali Sinar?
Wali Sinar itu bukan orang biasa.
Dia bisa bergerak bebas.
Dia gentayangan di mana-mana.
Itu Den Ovi pasti takut sama Mang Jaja.
Biarin aja lah, Mang.
Kayaknya mah dia teh lupa sama Mamang teh.
Jaja apa kabar?
Ya Allah, sampai lupa salaman saya.
Ini saya teh dari mungutin sampah.
Nggak sengaja kebuang gitu.
Saya boleh lihat isinya?
Ya. Mangga, mangga.
Aduh, sepertinya ini punya.
Salah satu santriwati mungkin ya?
Ya udah, nanti saya kasih ke santriwati.
Kali aja ada yang sengaja ngebuang.
Eh, nggak sengaja ngebuang maksudnya teh.
Bang Jaja pergi dulu ya.
Be mau bawa ke mana, Mama?
Kagak dibawa ke mana-mana.
Ini prank.
Ini buat lu, Mak.
Katro, kan bentar lagi Lebaran.
Mama ini baik sekali par beta.
Kita cium tangan sedikit aja.
Dangke banya, Mama e.
Kalau begitu yang Katro punya, Mama yang antar, eh?
Lu pasti masih marahan kan?
Bentar lagi Lebaran.
Lagian kalau marah kagak boleh lama-lama.
Jangan lupa kasih katro ya.
Oh, siap, Mama.
Kalau begitu, mohon maaf lahir dan batin, Mama e.
Aduh. Oke, banyak mama e.
Kita pergi. Ah.
Assalamualaikum, Mama.
Aduh, danke banyak.
Buruan jalan.
Seninya main catur begini, Bang Katro.
Tapi kelamaan mikir juga bikin bete.
Nih, udah jalan tuh Bang Katro.
Aduh, mama e.
Ngapain lo ke sini?
Eh, lo pergi nggak lo?
Berdua pada musuhan apaan?
Rasain lu pada berantem, ha?
Lu ngapain lagi deketin gua?
Ganggu konsentrasi gue main aja lo.
Belum kelar nih mainnya.
Ada urusan penting.
Lo aja main sama dia. Ah.
Si bos harus tahu tentang hal ini.
Ya, saya tadi teh ketemu Mang Jaja.
Terus Mang Jaja teh nitipin ini.
Tadi sempat saya buka sih, isinya tuh jilbab.
Yang bisa jadi kebuang gitu.
Jilbabnya ternyata lebih pantas dipakai sama kamu.
Ini pemberian dari Ustadz.
Tapi kalau lebih pantas dipakai sama kamu ya enggak apa-apa.
Kalau gitu terima kasih ya Ustadz.
Kalau gitu saya juga pamit.
Ya, kalau begitu saya juga pamit ya.
Temen macam apaan kayak gitu?
Jelas-jelas dia yang salah.
Udah nggak minta maaf, malah nuduh orang sembarangan.
Siapa juga yang mau ngerebutin Nina dari lo, Pleng?
Cantik dari sananya kali, Bang. Ah, Bang.
Dan rambut kamu juga cantik, ada bentil-bentil lagi bajunya.
Bisa aja deh.
Harus bilang sama kampleng nih.
Saya juga permisi duluan ya.
Ternyata kisah cinta Fatin tuh lebih runyam ya daripada kita.
Mentok ke sana, mentok juga ke sini.
Itu gak enak banget loh, Pril.
Gue penasaran deh sama isinya.
hubungannya kayak gimana sih
Kok ada nama gue?
Jangan-jangan ini punya kamu?
Kagak, gak punya gue.
Gak punya kerudung kayak gitu.
Bang Tommy kan pernah bilang kalau dia mau ngasih sesuatu ke kamu.